Saya bicara dengan dokter tersebut, ternyata Bapak bisa sembuh dengan terapi. Kalau Bapak mau, saya bisa antarkan. Kenapa Ibu melakukan semua ini kepada saya? Padahal kita kan baru saja kenal. Aida, udahlah, nggak usah terlalu dipikirin. Nggak usah terlalu dipikirin gimana sih, San? Indira itu kan sahabat aku. Ya kalau memang dia
Menurut kamu gitu, San? Ya kalau enggak, kenapa besok kamu temuin aja dia? Kalau pikirannya udah lebih tenang. Ngapain sih, Dak?
Orang kita juga nggak rugi.
Kok nggak temenan sama mereka?
Udah gayanya kayak gitu lagi.
Kamu jangan jelekin Indira gitu dong.
Ya, emang bener.
Apalagi pakai baju merah tuh.
Lu kok bisa cuma manas-manasin Aida aja sih?
Udahlah, nggak usah dipanas-panasin.
Mending lu bikin minum atau apa kek?
Tahu ah.
Aku udah gak sanggup lagi, Da.
Nggak, aku nggak bisa kayak gini terusan.
Aku akan udahin semuanya sekarang.
Aida, ini kan udah malam.
Kenapa nggak besok aja?
Harus hari ini, San.
Yaudah aku temenin ya.
Enggak, kamu di sini aja, San.
Nanti kalau kamu ikut situasinya malah tambah rumit.
Aku pergi sekarang ya.
Maafkan kalau saya lancang, Pak.
Saya mencari opini kedua untuk penyembuhan kaki Bapak.
Setelah saya bicara dengan dokter tersebut,
Ternyata Bapak bisa sembuh.
Kalau Bapak mau,
Kenapa ibu melakukan semua ini kepada saya?
Padahal kita kan baru saja kenal.
Walaupun baru kenal.
Tapi tidak ada salahnya kalau saya berbuat baik kan, Pak?
Benar-benar wanita berhati.
Bisa kenal dengan
Tapi saya tidak sebaik itu, Pak Firman.
Saya justru manusia yang tercela.
Maafkan saya yang terlalu pengecut untuk mengakui semua kesalahan saya.
Sudah duga kamu akan ada di sini. Dan kau laki.
Merebut istri orang.
Pak Firman tidak seperti itu. Oh, jadi benar kata Nafa.
Punya hubungan khusus?
Saya dan ibu ini sebenarnya.
Saya punya hubungan dengan Mas Firman.
Kalau memang iya,
Umar sempat menjalin.
Hubungan dengan seorang wanita.
Di desa sana.
Malah saya dengar kabar.
Mendingan Mas cari wanita.
Apa Mas peduli?
Apa Mas peduli?
Dengan anak Mas?
Aku tidak pernah berselingkuh.
Dengan perempuan itu.
Perempuan itu yang mengejar aku.
Perempuan yang bernama.
Cukup, cukup, cukup.
Saya nggak mau dengar masalah itu.
Lebih baik Mas pergi.
Ada apa ya, Pak?
Saya tidak bermaksud.
Saya tidak mengerti.
Kenapa ibu berbicara seperti tadi?
Karena tadi mantan suami saya.
Masih mengharapkan saya.
Untuk kembali padanya.
Dan dia tetap mengajak-ngajak saya.
Iya, tapi itu kan tidak benar.
Emang itu nggak benar, Pak.
Biarkan mantan suami saya tahu.
Kalau kita punya hubungan.
Biarkan dia salah paham.
Jadi Oma tetap maksa aku.
Untuk tunangan dengan seorang maling handphone?
Dan seorang perusak hubungan.
Tapi kan belum terbukti, Riza.
Kurang bukti apa lagi, Oma?
Dan kenapa Oma sekarang selalu belain Aida sih?
Oma, mendingan kita selidikin dulu deh.
Ya, siapa tahu aja kita emang ketipu sama Aida.
Demi kelangsungan keluarga ini.
Dan juga perusahaan ibu.
Apa tidak sebaiknya Ibu pikirkan lagi, Bu?
Ibu kan gak mau punya menantu maling seperti Aida.
Tadi itu hanya salah faham, Aida.
Jangan dengarkan ya.
Aida udah dengar semuanya kok, Oma.
Aida datang ke sini karena ada yang mau Aida omongin sama Oma.
Aida bersyukur banget karena Aida kenal sama Oma.
Aida bersyukur banget karena Aida disayang sama Oma.
Aida tahu gimana pentingnya pertunangan ini untuk Oma.
Tapi Aida nggak sanggup, Oma.
Aida nggak sanggup ngelanjutin pertunangan ini lagi.
Terlalu banyak yang dikorbanin di sini, Oma.
Bukan hanya Aida aja.
Jadi Aida datang untuk ngembaliin cincin ini, Oma.
Mau berhenti kerja dari perusahaannya Oma.
Aida minta maaf karena Aida udah banyak bikin
Sama keluarga.
Aida akan balas semua kebaikan Oma.
Aida permisi, Oma.
Ayo.